Kita akan segera memasuki tahun 2021 sebentar lagi.
Nah, kira-kira seperti apa ya tren fashion 2020?
Pandemi COVID-19 yang melanda seluruh dunia tahun 2020 menjadi inspirasi sejumlah desainer untuk menciptakan baju yang nyaman digunakan.
Menurut salah satu konsultan fashion Khairia Sari, pakaian oversize atau baju berukuran besar akan menjadi salah satu tren fashion 2022.
Untuk 2021 diawali dari pasti tahun ini yang kita sangat super lebih mengutamakan kenyamanan.
Kenyamanan yang pertama.
Jadi untuk tahun 2021 kita akan melihat yang pertama itu serba longgar, oversize.
Nah, oversize ya. Mulai dari kemeja yang oversize.
Jadi misalnya yang cewek pakai kemeja cowoknya atau pasangannya gitu.
Jadi benar-benar yang kalau kita misalnya size-nya S,
Nah, tahun depan beli kemeja yang ukurannya XXL gitu.
Bukan hanya kemeja, blazer atau outer hingga celana juga akan mengikuti tren ini.
Bagi Anda yang bertubuh mini, Anda tetap bisa mengikuti tren ini dengan memadupadankan kemeja besar.
Dengan celana pendek.
Sementara itu, motif dan warna yang akan menjadi tren fashion 2021 adalah warna pastel.
Serta motif floral atau bunga-bunga.
Atasannya floral, bawahnya floral juga nggak apa-apa.
Asal kalau mau mismatch, mismatch tuh motifnya beda.
Misalnya floralnya di atas lebih besar, apa di bawahnya lebih kecil.
Itu juga nggak apa-apa.
Asal tipsnya cari yang warna, tone warnanya sama.
Salah satu model busana yang akan menjadi tren yang cukup berani buat wanita Indonesia adalah bralette.
Tren bralette atau bra tanpa kawat digunakan sebagai dalaman pakaian pengganti tank top.
Ada yang bagian bawah perutnya juga ada yang panjang.
Nah, rendanya jadi sampai menutupi perut.
Nah, itu tidak apa-apa sebenarnya dipakai.
Karena bisa dipadankan lagi dengan celana high waist.
Celana yang panjang, yang longgar.
Terus nanti tinggal kita pakein ikat pinggang aja.
Tren fashion akan terus berubah seiring bergantinya zaman.
Namun pastinya memilih pakaian yang sesuai dengan karakter Anda.
Akan memberikan kenyamanan tersendiri saat menggunakan pakaian tersebut.